Sama kamu. Maaf ya, saya nggak mau mendengar. Kak, itu Imam. Di mana, Nak? Ma. Ma, sepertinya di sana, Ma. Ya udah yuk kita.
Sana. Ayo, Bu. Mudah-mudahan dia ada di sana ya, Bu. Mana ya?
Gimana, Nak Imam? Bu, yakin Saskia ada di sini? Sepertinya.
Dia sudah kembali. Masya Allah. Masya Allah apa? Selendang siapa itu? Itu. Bu. Punya siapa, Nak Imam? Bukan punya Saskia, kan? Ini bukan punya Saskia, kan? Bukan kan, Nak Imam? Iya, Bu. Ini punya
Saskia. Gak mungkin. Gak mungkin, Aiman. Gak mungkin. Tenang, Bu, Ibu harus tegar. Tenang. Gak mungkin, Ibu. Saya yakin Saskia anakku masih hidup. Iya. Tolong, Bu. Tolong temukan anak saya, Saskia. Kalau dia udah gak
Saya nggak akan bisa hidup. Saya lebih baik pergi bersama dia. Ibu dengar ya, Bu. Ini kan kita baru ketemu sandal sama selendangnya, Bu. Jenazahnya kan tidak
sampai jumpa di video selanjutnya
Seperti itu. Ibu nggak boleh bilang begitu. Lalu kenapa dia pergi melarikan diri dari masjid? Bu, saya tahu. Saya
Saskia pasti merasa sudah gagal menghadapi keras hidupnya, Bu.
Nah, Imam dia pasti serius waktu dia bilang dia mau bunuh diri. Karena dia gagal menemukan. Enggak, Bu.

Sampai ibu dan Mas Imam tahu keberadaanku. Mereka harus tetap tahu kalau aku udah mati. Hati-hati, Nak. Ini pasiennya. Iya, dok. Suster,
Segera bawa ke ICU. Gimana caranya ya? Aku tahu apa yang harus aku lakuin. Ya Allah, tolong bantu hamba menemukan dia.
Gimana caranya aku menemukan kamar Aditya? Handphone saya Di mana? Kayaknya ketinggalan di kamar deh.
Saya ambil dulu ya, siapa tahu Krisna nelpon. Saya tunggu di sini. Nggak usah, kamu duluan aja. Di mana saya harus
Mencari Aditya ya? Apa saya tanya aja sama resepsionis? Tapi Kamu cari saya? Kamu? Ya. Saya. Dit, ini saya, Saskia. Ada apa? Dit, ada yang ingin saya bicarakan sama kamu. Maaf ya, saya nggak mau mendengar apa pun lagi dari kamu.
Ada apa dengan kamu, Dit? Kenapa kamu berubah? Saya kira kamu mencintai saya, Dit. Dan kamu gak akan pernah meninggalkan saya.
Kamu bilang kalau kamu akan selalu mencintai saya.
Kamu gak akan pernah meninggalkan saya.
Dan kamu akan segera menikahi saya, Dit.
Apa yang terjadi dengan janji-janji kamu?
Kamu bilang kamu akan kembali dalam 2 hari untuk menikahi saya.
Kalau kamu nggak berbohong,
Pasti saya sudah menikahi kamu sejak lama.
Karena kamu gak pernah kembali, Dit.
Saya mencari kamu.
Dari desa sampai ke Jakarta.
Eh, dengar ya.
Wajahnya sih seperti malaikat.
Kalau kamu lain, Nadia.
Wajah kamu dan hati kamu seperti malaikat.
Kamu satu-satunya wanita yang saya cintai.
Dan saya berhutang nyawa sama kamu, Nadia.
Sekarang aku tahu apa arti kata-kata cinta kamu.
Aku ini hanya sebatas pelampiasan nafsu semata.
Yang bisa kamu campakkan sesudahnya.
Begitu mudahnya kamu menghancurkan hidup aku.
Kamu pergi begitu aja.
Mencampakkan aku seperti sampah.
Apa yang harus aku lakukan sekarang?
Darah daging kamu tumbuh dan hidup dalam rahimku.
Apa yang harus aku lakukan untuk menghadapi kenyataan ini?
Orang-orang sudah mencap aku sebagai perempuan murahan.
Aku yakin kamu pasti seneng ngeliat aku seperti ini.
sampai jumpa drive newcomer